Inilah antusias ribuan masyarakat yang ikut serta pada acara senam sehat bersama Ketum Oso di lapangan Astaka Deli Serdang.
Dirinya mengaku terpukau dengan antusias masyarakat Medan.
Besarnya antusias warga Medan ini membuat Ketua Umum Partai Hanura, Osman Sabtaodang, optimistis partainya dapat meraup banyak suara di Sumatera Utara untuk pemilu 2024 mendatang.
Pria yang akrab disapa Oso itu melihat rasa semangat para kader Hanura di Sumatera Utara semakin kuat menyambut pemilu 2024.
Itulah sebabnya kita ke sini.
Untuk mempertegas dan untuk mempertanyakan kepada kepemimpinan di Sumatera Utara ini sudah sampai seberapa kesiapannya.
Lantas saya melihat dari semangat daripada pertemuan dengan para kader tadi, itu saya kira lebih siap dari yang lalu.
Karena semangat dari DPD, DPC, lantas PAC-nya juga itu.
Tadi menjanjikan sekali dan mereka sangat mengerti tentang pemilu sekarang ini.
Jika menengok kembali pada pemilu 2019, Sumatera Utara menjadi lumbung suara terbesar bagi Partai Hanura.
Pada tahun ini, DPD Partai Hanura Sumatera Utara telah menetapkan target capaian suara untuk pemilu 2024, yaitu 160 kursi DPR RI, DPRD provinsi, dan kabupaten kota.
Pada pemilu sebelumnya,
Partai Hanura menduduki 92 kursi DPRD Provinsi Kabupaten Kota.
Maka mereka menargetkan dapat merebut 68 kursi lagi. Ketua Harian.
Sedangkan untuk DPR RI, Partai Hanura ingin merebut 3 kursi di Senayan.
Dan partai itu tergantung dari kader-kadernya, bukan pemimpin-pemimpinnya.
Kader-kader yang berkomunikasi dengan pemimpinnya dengan baik.
Lantas kemudian kader.
Kader itu yang memperjuangkan kepada kepentingan apa yang dia jual.
Kemudian kita hanya sederhana.
Kita mau daerah di seluruh Indonesia maju.
Infrastruktur dibangun, ekonomi dibangun, sosial budaya dibangun, semua dibangun.
Usai menghadiri kegiatan pendidikan politik bagi para kadernya di Medan, Sumatera Utara.
Oso berharap para kader Partai Hanura dapat memperjuangkan kesejahteraan. Nanti akan disambungkan.

terudah outlook mas zaitauseighas